I know. Kayaknya mama tahu deh. Mau kasih apa buat Rena.
Boleh tuh, Rena pasti suka.
Iya ya, pasti suka ya, she'll love.
Yaudah kalau gitu Randy.
Mengarah ke Tangerang ya.
Ikut dong, Ma. Rena mau ikut? Nggak usah, di rumah aja istirahat ya. Soalnya besok.
Bakal capek. Capek ngapain, Ma? Soalnya besok Rena kan ada. Duh, kok aku malah ngomong ke Rena? Kan ulang tahun Rena.
Rena kan ada sekolah. Jadi Rena itu jangan capek.
Capek-capek ya. Istirahat di rumah.
Main yang jauh sana.
Selamat siang, Bu Andi.
Terima kasih sekali lagi ya.
Maaf jadi ganggu kamu.
Gak apa-apa kok.
Uya, Boim, Putra.
Saya titip rumah ya.
Kalau misalnya nanti Rena bosen.
yaudah kalau gitu
Pak, hati-hati, Pak.
Jangan sampai kita ketahuan ya.
Iya, tenang aja.
Kasih tahu kalau Iqbal sudah keluar dari kontrakannya.
Dan sekarang kita ngebuntutinnya di belakang.
Baru aja Iqbal keluar dari kontrakannya.
Dan dia bawa tas.
Kayaknya dia mau pindah deh, Al.
Di belakang mobilnya dia.
Ma, Mama dan Papa tolong jaga jarak.
Dengan mobil Iqbal ya.
Jangan sampai ketahuan.
Karena sangat bahaya sekali kalau misalkan.
Iqbal sampai tahu dibuntutin, Ma.
Yaudah, makasih ya, Ma.
jangan sampai ketauan
Kita akan lebih cepat ya.
Barusan Mama Sarah telepon saya.
Katanya Iqbal udah keluar dari kontrakannya.
Saya takut Mama Sarah sama Papa Surya kenapa-napa soalnya.
hal ini ada apa
Aku masih kurang.
Kurang tahu sih Ma, kira-kira brand apa ya?
Aku juga masih bingung sekarang.
Aduh, kalau boneka dia udah banyak banget deh.
Ah, dia suka sepeda. Kalau sepeda?
Rena udah punya sepeda.
Sebenarnya aku tuh tahu ya Rena tuh mau apa.
Soalnya waktu itu Rena pernah minta sama Mas.
Awas hati-hati.

Pa, aku
itu dia waktunya kan ya
ini juga suatu jalan panjang apa yang residence
Kan?
Dengerin Papa. Gak usah ya.
Ingat nggak Rena dulu pernah jatuh dari sepeda?
Ya kan? Papa nggak mau Rena jatuh lagi, nanti luka-luka.
Ini lebih bahaya daripada sepeda.
Tuh. Temen-temennya yang biasa main aja masih kayak begitu mainnya.
Gimana Rena yang gak pernah main.
Ya, tapi mama tahu kan posisinya Mas Al itu seperti apa.
Aduh, iya sih, anak mama tuh.
I think I know. Kayaknya mama tahu deh.
Aku kasih apa buat Rena? Sini.
Boleh tuh, Rena pasti suka.
Iya ya, pasti suka ya. She'll love it.
Yaudah kalau gitu Randy.
Mengarah ke Tangerang ya.
Duh, lapar gua.
Ada restoran di depan gua. Mampir dulu deh.
Dia masuk ke restoran itu, Ma.
Mau ngapain dia?
Aku harus tahan Iqbal selama mungkin di sini.
Sampai Al datang.
Mama tunggu di mobil ya.
Kamu mau ngapain?
Kamu tenang aja.
hi mana kamu sekarang sih
cuuka akhirnya untuk ikuti dstar
Mobilnya. Bagus nggak ada orang.
Restoran Padalarang.
Za, kita ke restoran Padalarang ya.
Padalarang Sari.
Menit lagi dari sini.
Kata Mama Sarah, Iqbal lagi makan di sana.
Agak cepet dikit ya, Zak.
Kita harus sampai sana sebelum Iqbal selesai makan siang.
Kita tangkap dia di sana.
Makasih udah datang ya.
Saya boleh masuk?
Ya, Jesse di dalam.
Saya nggak tahu kondisi Jesse seperti apa sekarang.
Tapi kalau ternyata.
Kalau ternyata Jesse masih menginginkan Randy.
Apa kamu ikhlas merelakan Randy?
Tahu.
Sangat menyayangi.
Jesse. Tapi Om, saya.
Mau seisi dunia menghalangi juga pasti Tuhan punya.
Punya caranya sendiri, Om, untuk mempersatukan mereka.
Kalau Jesse bukan jodohnya Mas Randy.
Sekeras apa pun Om berusaha.
Pasti tidak akan terjadi.
Jadi sekarang saya hanya bisa ikhlas.
Dan menyerahkan semuanya kepada Tuhan.
Mungkin Om juga harus melakukan itu.
Karena gak ada om yang bisa melawan takdir.
Saya nggak nyangka Catherine.
Menjawab pertanyaan saya seperti itu?
Aku
Aku